Mencintaimu, Lastri. Jika kamu menerima cintaku ini, ciumlah surat dan
Kuberikan ini tertanda orang yang mencintaimu.
aku juga mencintaimu
Mencintaimu.
Diterima juga cintaku.
Kamu apa-apaan sih gangguin orang aja?
Ngelamunnya serius banget sih.
Emangnya ngelamunin apa sih, Kak?
Pokoknya ada deh.
Kakak pasti sedang jatuh cinta.
Kalau dilihat dari wajahnya sih.
Nggak salah lagi.
Aku juga sedang jatuh cinta.
Kamu lagi jatuh cinta?
Eh, sini, sini, sini.
Kamu lagi jatuh cinta.
Kamu ceritakan sama kakak.
Siapa gadis yang beruntung itu?
Kakak dulu yang cerita.
Baru aku yang cerita.
Kakak akan cerita setelah kamu yang cerita.
Kakak mau tahu siapa gadis yang beruntung itu?
Jatuh cinta sama.
Sama Lastri, Kak.
Aku cinta sekali sama dia.
Aku mendambakan seorang gadis yang bisa menjadi pendamping hidupku.
Dan sekarang aku menemukannya.
Aku ingin sekali.
Menikah dengan dia, Kak.
Kakak setuju kan?